Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Jai, Mbah sama Alvin mau tidur 7 hari 7 malam. Lah kamu jaga di sini ya.
7 hari 7 malam juga. Oh iya, oke toh. Ayo berangkat tidur. Jai, Mbok ya kalau jalan itu yang benar.
Tahu nih bajai.
Cari sensasi dong, Bah.
Bosen jalan lurus melulu.
Baja ini kalau sudah diajak pulang kampung.
Dasar bajai, lagi dengerin lagu pop.
Kenapa diganti dangdut?
Aku pengennya dengerin dangdut, Mbah.
Sumpah, aku benci kalau sama dangdut. Ya.
Itu ada orang rame-rame tuh, Mbah.
Lahir batin ya.
Enggak, aku nggak mau maafin kamu.
Aduh.
Robot jahat selalu aja ganggu.
Di mana anak yang bernama Alvin?
Gak ada yang namanya Alvin.
Alvin.
Alvin harus nyalain diri, Mbak.
Pokoknya kamu ndak boleh diserahkan ke robot jahat itu.
Selalu dekat Mbah, ya.
Super Bajai akan datang hari ini juga.
Detik ini juga.
Pokoknya Super Bajaj selalu membantu kita.
Ih, robot.
Kita harus bantu Super Bajaj.
Pasti curhat sama Abi aja.
Aku dukung kamu.
Di dunia manusia, kalau semen dicampur dengan air, pasti jadi lengket.

Si super bajai. Dengan begitu kita akan menjadi.
Kaya. Rata, Rata. Sini, sini.
Gue punya rencana nih, rencana.
Bagus, kita bakal culik itu si robot bajai.
Pretelin itu onderdil-onderdilnya. Jual ke Madura ya, Bos. Duitnya.
Buat makan di restoran. Aduh, makan lagi, makan lagi. Perut lo tuh udah kayak lumbung padi, tau nggak? Bukan baut aja menjadi.
Jual robot yang begini juga kita jual.
Bos, bos, bos. Mobilnya kan nggak jalan, bos.
Oh, dorong maning Kang lo.
Aduh, Win, Mbah ini capek ya.
Mbah mau tidur 7 hari 7 malam.
Maafin, mau bobo 8 hari 8 malam.
Kita bareng-bareng tidur 7 hari 7 malam.
delapan hari delapan malam ya
Lupa. Sebentar, bentar, Win, bentar, Win.
Lah kamu jaga di sini ya.
Hari 7 malam juga.
Siap ta ya?
Tadi itu sampean jatuh sendiri atau gimana sih? Sempro lo. Tadi gue dilempar.
Udah gua rawat baik-baik, lu malah ngelempar gua.
Jangan, jangan, jangan, kualat nanti ya. Bot, bot, bot, bot, bot. Mobilnya berubah jadi robot. Aduh, bot, bot. Aku tadi cuma bercanda.
Aku bukan Bodrex, aku adalah Raja Robot yang menciptakan.